Harapan baru, ya. Hidup baru, harapan baru.
Mama maunya di tempat tinggal Mama.
Rumah almarhum papa kamu.
Titik. Mama maunya di situ, bukan dibawa-bawa ke sini dong.
Tapi rumah itu bukan milik kita lagi sekarang, Ma.
Pokoknya mama maunya di situ.
Rumah itu harus kembali lagi pada kita.
Bel, aku ada kabar baik nih.
Iya, Siti, ada apa?
Jadi orang yang kontrak di rumah majikan aku satunya itu.
aku mau ke rumah
Habis kontrakannya dan hari ini mereka keluar.
Jadi kalian bisa tinggal di sana.
Makasih banyak ya Siti, kamu baik banget.
Aku yakin semua yang terjadi dalam hidup kita pasti akan membaik.
Akhirnya sayang, rumah dan seisinya jadi milik kita berdua.
Setelah semua yang kita lakuin, ternyata nggak ada yang sia-sia.
Oh ya, sekarang kita enaknya ke mana?
Aku mau jalan-jalan, aku bosen banget di rumah ini.
Ya udah sayang, bentar ya.
Oh, ternyata mereka di sana.
Ya mau dong sayang, kalau itu nggak usah ditanya.
Oke sayang, aku bakalan ikutin mereka.
Habis itu kita baru seneng-seneng.
Itu gampang. Yang ini jauh lebih penting.
Yaudah cepetan sayang.
ntar ya sayang
Mau.
Pergi ke mana dia? Mencurigakan. Aku harus ikuti dia.
Siti, makasih atas semuanya ya.
Tapi kamu yakin kan kalau mereka nggak tahu semua rencana kita ini?
Kalau gitu aku minta tolong sama kamu, jagain mereka.
Baik, Pak.
Oh, jadi mereka mau pindah rumah. Dan semua itu rencananya Reno.
Hah, Mama gak mau ah tinggal di sini.
Apaan nih rumah begini?
Ma, ini kan lumayan banget rumahnya, bersih ya walaupun gak terlalu besar.
Shh, apaan nih rumah? Mama nggak mau tinggal di sini.
Mama mau tinggal di rumah mama. Apa nih rumah kecil banget?
Sumpah pasti panas di rumah.
Ma, di rumah ini kita akan mulai hidup baru dengan harapan baru.
Hidup baru, harapan baru.
Enggak, Mama maunya di tempat tinggal Mama.
Rumah almarhum papa kamu.
Titik. Mama maunya di situ, bukan dibawa-bawa ke sini dong. Ngapain?
Tapi rumah itu bukan milik kita lagi sekarang, Ma.
Pokoknya mama maunya di situ. Rumah itu harus kembali lagi pada kita.
Sambil tinggal di sini, nanti kita usahakan bagaimana caranya supaya kita bisa mengambil kembali rumah kita.
Bener ya, jangan bohong ya, bener ya.
Mama nggak mau lama-lama tinggal di sini.
Kenapa jadi begini sih hidup kita?
Ini semua gara-gara kamu, sadar gak?
Kenapa sih Mama salahin Bella? Bukan Bella yang mengusir Mama.
Ma, udah Ma, jangan marah-marah terus ya. Mendingan sekarang Mama istirahat. Ayo, Ma.
Ya udah, mana kamarnya? Mama mau istirahat. Sebelah mana nih?
mama mau istirahat
ma ma mau istirahat
Enak banget kayaknya.
Mudah-mudahan Kenzo suka. Bu. Makasih.
Banyak ya. Ibu mau telaten.
Begitu, Reno. Ibu kan sudah menganggap Kenzo seperti cucu sendiri.
Ibu tuh sayang bener sama Kenzo.
Udah, ibu mau suapin Kenzo dulu.
Gak ada orang yang boleh deket-deket sama Kenzo.
Kecuali aku dan orang suruhanku.
Kita makan dulu.
Sendiri yang bikin supnya.
Masya Allah.
Ibu kasih makan apa?
Sehat kan?
Gak dikasih apa-apa.
Pasti makanan gak sehat buat Kenzo, ya kan?
Cepet panggil dokter.
Sampai jumpa.